Para simpatisan korban pemerkosaan dan pembunuhan EF berkumpul di depan Pengadilan Negeri Tangerang.
Menuntut terdakwa RA dan kedua rekannya dihukum seberat-beratnya.
Mereka merupakan kerabat korban EF di Serang, Banten yang memprotes ketentuan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012.
Yang mengatur tentang peradilan anak dengan hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Sidang yang digelar Selasa pagi ini dilakukan tertutup.
Keluarga EF memiliki waktu 25 hari untuk menghadirkan saksi-saksi yang bisa memberatkan hukuman.